Kepala Badan Intelijen Negara Sutiyoso menyatakan Indonesia tak akan membayar uang tebusan yang diminta kelompok Abu Sayyaf.
Sutiyoso bahkan memberi sinyal bahwa pemerintah Indonesia tidak akan segan menggunakan kekuatan militer.
Memasuki hari ketujuh, masa penyanderaan 10 warga negara Indonesia oleh kelompok Abu Sayyaf di Filipina.
Menteri Luar Negeri Indonesia Retno Marsudi masih berupaya melakukan perundingan dengan pemerintah Filipina.
Sementara tenggat waktu ancaman hanya tersisa 6 hari lagi.
Kepala BIN Sutiyoso mengatakan militer Indonesia harus dilibatkan jika pemerintah Filipina menggunakan kekuatan militer dalam memerangi Abu Sayyaf.
Pemerintah Indonesia juga tidak akan membayar uang tebusan sebesar 15 miliar rupiah seperti yang diminta kelompok tersebut.
Menurut Sutiyoso, kondisi 10 warga negara Indonesia yang disandra saat ini masih aman.
Pemerintah masih menunggu kepulangan Menteri Luar Negeri untuk menentukan langkah pemerintah dalam membebaskan 10 warga negara Indonesia tersebut.

Sebenarnya karena di negara dia, peristiwa ini mau diapakan, itu kan kita perlu tahu.
Nah, kalau kita harus melakukan sebuah aksi militer karena terpaksa kita lakukan itu, ya kita tentu ingin dilibatkan.
Satu itu. Yang kedua, tetap saja kita akan melakukan.
Sekali lagi soft power terhadap masalah ini.
Dan kita, pemerintah sudah bertekad tidak akan mau tunduk dengan sebuah gerombolan seperti itu.
Baca seperti itu, kita nggak mau tunduk, kita nggak akan mau bayar.
Itu sudah masalah prinsip bagi kami.